Saudara, pelaksanaan konferensi tingkat tinggi World Water Forum atau WWF maksud kami, tengah digelar di Bali.
Presiden Joko Widodo menerima kedatangan sejumlah delegasi yang hadir dalam KTT WWF ke-10 ini.
KTT ini akan secara resmi dibuka melalui upacara pembukaan yang digelar di Nusa Dua Bali Convention Center.
Beberapa hal yang akan dibahas yakni mengenai isu krisis air, tata kelola air, serta pembiayaan air berkelanjutan dan inovasi.
Dalam acara gala dinner, tamu undangan disuguhkan dengan penampilan dari seniman serta musisi tanah air seperti Reza Bulan Sutena, Tompi, dan banyak lainnya.
Sejumlah tamu undangan dan juga para menteri bahkan ikut berjoget.
Kegiatan World Water Forum ke-10 ini akan berlangsung di Bali pada 18 hingga 25 Mei, di mana diikuti sekitar 46.000 peserta dari